Operasi penyekatan dalam rangka pelarangan mudik Lebaran dari tanggal 6 sampai 17 Mei 2021 sudah dilakukan.
Meski larangan ini sudah berjalan, tampaknya kita tetap harus mewaspadai potensi lonjakan kasus positif COVID-19 pasca Lebaran.
Apa pasal? Data tim Sinergi Mahadata UI dan Facebook terkait mobilitas warga dalam beberapa pekan terakhir nyatanya cukup mencengangkan.
Pergerakan penduduk Jabodetabek ternyata melonjak tajam hingga lebih dari 50% sejak 25 April 2020.
Hal ini membuktikan tren mudik justru terjadi sebelum pelarangan masa mudik.
Tak hanya itu, pergerakan penduduk di Jawa Bali 3 pekan sebelum Lebaran juga meningkat 10% dibandingkan tahun lalu.
Yang ada menunjukkan bahwa tanggal 25 sampai 5 Mei itu pergerakan penduduknya Jabodetabek itu meningkat.
Yang keluar kota gitu ya, yang mudik lah gitu.
Jadi artinya terjadi pergeseran, jadi tetap terjadi pergerakan penduduk dan ini beresiko untuk penyebaran COVID-nya ya.
Menurut saya gini, sekarang itu kita statusnya adalah belum terkendali ya.
Sehingga kemungkinan kita tertular, masuk di rumah sakit dan meninggal karena COVID-19 itu masih tinggi.
Resiko itu akan semakin tinggi.
Kalau kita melakukan perjalanan jauh, kemudian kita berkerumun.
Kebijakan pemerintah yang tarik ulur, ditambah kepatuhan akan protokol kesehatan yang naik turun.
Membuat potensi lonjakan COVID-19 pasca Lebaran menjadi ancaman serius.
Mau tak mau, fasilitas kesehatan yang menjadi tumpuan untuk mengantisipasi ancaman ini harus betul-betul siap.
Data terakhir dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta menyebut tingkat keterisian tempat tidur baik isolasi maupun ICU di Jakarta.
Berada di kisaran 30 hingga 35%.
Sampai dengan satu bulan pasca Lebaran.
Karena untuk antisipasi tadi, jangan sampai karena merasa sekarang 30% pemanfaatan tempat tidur.
Terus pada ganti haluan jadi non COVID. Ini enggak, kita enggak.
Sementara tidak kita izinkan, harus siaga untuk COVID.
Ya meskipun kita tidak berharap ya, tetapi itu sebagian bagian dari mitigasi kami.
Walaupun pelarangan mudik sudah diberlakukan, potensi lain penularan COVID-19 selama Lebaran masih bisa terjadi.
Di pusat keramaian seperti pusat perbelanjaan atau tempat wisata.
Meski vaksin telah berjalan, tak sepatutnya kita abai akan protokol kesehatan.
Karena pandemi COVID-19 di tanah air masih jauh dari status terkendali.
Mladia Rahma, Denny Irvan, Jakarta.